Mantan Kadiv Propam Irjen Ferdy Sambo.
Akhirnya dijatuhi sanksi dengan diberhentikan.
Secara tidak hormat sebagai anggota Polri.
Putusan itu dibacakan pimpinan majelis sidang.
Pada pukul 2 dini hari.
Pemberhentian tidak dengan hormat atau.
PTDH sebagai anggota Polri.
Ferdy Sambo dinilai terbukti melakukan.
Sejumlah pelanggaran kode etik.
Dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Sambo dianggap merekayasa.
Hingga menghalangi penyidikan kasus tersebut.
Setelah putusan dibacakan,
Ferdy Sambo langsung mengajukan banding.
Terkait hal ini, anggota Komisi 3 DPR.
Habibur Rahman kepada Detikcom.
Menilai upaya banding yang diajukan.
Verdi Sambo merupakan hal yang sia-sia.
Habibur Rahman menilai tidak ada alasan.
Yang meringankan dalam kasus Ferdy Sambo.
Putusan sidang etik dan profesi Mabes Polri kemarin.
Menurut kami sudah tepat.
Yaitu pemberhentian terhadap saudara Ferdy Sambo.
Karena ini perbuatan yang bahkan menghilangkan nyawa.
nyawa orang.

yang terjadi di kedai kedai sambu

yang terjadi di kedai kedai sambu

Penyidikan.
Dengan melibatkan begitu banyak anggota Polri.
Kami juga tidak melihat adanya alasan-alasan.
Untuk diajukan banding.
Meskipun itu hak yang bersangkutan.
Tapi kalau telah diajukan.
Saya rasa hasilnya pun akan sama saja.
Sebelumnya, Sambo telah mengajukan surat pengunduran diri.
Kepada Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo.
Namun surat itu tak diproses.
Lantaran Sambo harus menjalani sidang etik.
Tim Liputan CNN Indonesia.